Dan saudara, BPBD meninjau langsung banjir yang terjadi dalam beberapa hari terakhir.
Bantuan terus disalurkan kepada warga terdampak berupa makanan.
Kebutuhan pokok sehari-hari termasuk air bersih.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana (BNPB)
Meninjau langsung kondisi banjir di Kota Semarang, Jawa Tengah.
Saat ini, banjir sudah mulai surut dan menyisakan sebagian kecil titik yang masih terendam banjir.
Kepala BNPB Letjen Suharyanto menyebut.
Selain bantuan bagi pengungsi, BNPB juga menyediakan pompa untuk menanggulangi banjir.
Saat ini, BNPB berfokus melakukan modifikasi cuaca untuk mengurangi curah hujan di Jawa Tengah.
Prediksi BMKG, curah hujan di wilayah Jawa Tengah terutama Semarang masih tinggi.
Dan satu pesawat dari mulai kemarin sudah kita mulai, nanti kita dari mulai hari Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, ya udah 4 hari ya.
Ini cuaca sekarang nggak hujan juga salah satu hasil dari TMC.
Kalau berdasarkan prediksi BMKG kan hujan terus ini Jawa Tengah.
Untuk sementara yang terlaporkan tuh yang ada di Kudus, ada 6 meninggal.
Ada yang main-main di dekat, main-main air hujan anak-anak, tapi dekat tiang listrik kesetrum.
Ada terpeleset di persawahan.
Tapi bukan berarti terus bencananya langsung kena banjir, itu enggak.
Relatif baik ya, relatif baik untuk tanggap daruratnya.
Tadi kita lihat pengungsi-pengungsi juga rata-rata mereka terpenuhi.
Tapi nanti buka akan dikirim nasi bungkus.
Salah satu kebutuhan mendesak yang sulit dicari akibat banjir adalah kebutuhan air bersih.
Warga korban banjir Tambak Rejo kini mengandalkan bantuan dari Brimob Polda Jateng untuk memenuhi kebutuhan air bersih.
Untuk bisa mendapatkan air bersih, warga tinggal membawa galon isi ulang dan mengantre di mobil yang telah disediakan.
Air bersih bantuan ini bisa digunakan untuk kebutuhan minum, masak, dan mandi.
Memang sulit ya air bersih ya.
Ya bersih, ya sulit, sulit sekali.
Di Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Demak, Jawa Tengah, banjir terjadi akibat tanggul Sungai Wulan jebol.
Akibatnya, sejumlah desa di wilayah Pantura, Karanganyar, Demak terendam banjir.
Intensitas hujan yang tinggi ditambah air kiriman dari wilayah hulu mengakibatkan tanggul tak kuat menahan debit air.
Aparat desa sudah meminta warga di Dukuh Norowita, Desa Ketanjung, Kecamatan Karanganyar, Demak untuk mengungsi sementara hingga situasi aman.
Pemerintah Kabupaten Demak menyebut penyebab utama banjir kali ini adalah derasnya air kiriman dari Sungai Limpas.
Tanggul Sungai Wulan yang masih belum selesai pengerjaannya ini belum kuat menahan derasnya air sehingga jebol membanjiri permukiman warga.
BPBD meminta pemerintah Kabupaten Demak untuk mengevakuasi warga sekitar.
Demi mengantisipasi curah hujan yang masih tinggi.